Pelaku sudah diperiksa, status memang masih sebagai saksi, tetapi nanti malam tentunya hasil.
Pemeriksaan akan mengarah kepada tersangka. Pasal yang akan dikenakan adalah pasal penculikan, yaitu pasal
Ayat 2 KUHP, termasuk juga akan mengarah kepada pasal terhadap perlindungan anak, yaitu pasal 70.
Huruf C, 76 huruf I, 76 huruf C maupun pasal 80 Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2014 tentang Perlindungan Anak.